Polisi merilis tiga tersangka kasus susur sungai SMPN 1 Turi Sleman yang menewaskan 10 siswi.
Ketiga tersangka merupakan penanggung jawab kegiatan pramuka namun tidak ikut terjun ke sungai.
Kami sangat menyesal dan memohon maaf kepada keluarga korban, terutama keluarga korban yang sudah meninggal.
Ini hanya penyesalan dan permohonan maaf yang bisa disampaikan para tersangka kepada keluarga korban susur sungai SMPN 1 Turi Sleman.
10 siswi meninggal dunia dalam kegiatan ini.
Polres Sleman telah menetapkan IYA, R, dan DDS sebagai tersangka.
Mereka dianggap paling bertanggung jawab dalam kegiatan susur sungai ini.
IEA merupakan PNS guru olahraga yang menjadi inisiator kegiatan ini.
susur sungai yang dilakukan jumat siang dua puluh satu februari
Februari baru ditentukan lokasinya oleh IYA pada Kamis malam tanpa pemberitahuan kepada orang tua murid.
Pada saat kegiatan berlangsung, IYA meninggalkan lokasi untuk mengurus keperluan pribadi, yaitu mentransfer uang di bank.
Ya baru kembali setelah musibah terjadi.
Sementara R merupakan guru PNS seni dan budaya yang menjadi ketua gugus depan pramuka sekolah ini.
R akan pensiun 2 tahun lagi.
Tersangka lain, DDS adalah pembina pramuka.
Yang berasal dari luar sekolah.
Baik IEA, R maupun DDS sama sekali tidak turun ke sungai dalam kegiatan ini.
Murid yang mengikuti susur sungai hanya dijaga oleh 4 pembina.
Menurut polisi, empat pembina pramuka itu pun ikut terseret banjir sejauh 50 meter.
Padahal hanya tiga tersangka inilah yang memiliki sertifikat kursus mahir dasar dan seharusnya bertanggung jawab penuh atas semua peserta.
Walaupun kita tahu ini merupakan ekstrakurikuler yang wajib.
Tetapi setidaknya dari pembina ini mampu berpikir secara logis bahaya resiko yang terjadi.
Kesiapan safety-nya, pelampung, tali, dan lain-lain.
Tetapi semuanya itu tidak dilakukan langkah-langkah itu.
Nah, jadi memang hanya 4 yang masuk ya.
Ketiga tersangka saat ini ditahan di Mapolres Sleman dan dijerat pasal 359 dan 360 KUHP.
Tentang kelalaian yang menyebabkan kematian dan.
Perbuatan ini diancam hukuman 5 tahun penjara.
Tim Liputan CNN Indonesia.